Pak Saum bisa istirahat dulu di rumah. Oh, bener bener. Ayo atuh.
Udah mau maghrib. Mak, saya pamit dulu ya. Iya, Bu Dokter. Ya. Febri, ingat kata-kata Bu Dokter.
Ya, Febri jangan takut lagi sama bapak. Sekarang Bu Dokter pulang dulu, besok Bu Dokter ke sini lagi.
Aduraring duridadadang. Aduraring, aduraring, dudididang, dadudadidang. Assalamualaikum.
Bagja teh mana, cuy? Kang Bos teh nuju ka Cianjur, ke temennya mondok dulu. Oh, bagus.
Satu, kalau anak pondok sudah turun ke masyarakat, ya mungkin kangen sama temennya.
Terus silaturahmi sekarang. Iya. Aduh, Mang, tanggung salib deui, Mang.
Mams, dulu kan aku kabur dari si Paps juga gara-gara Paps itu keras sama aku. Beda, Tut. Kalau papa kamu
Mah keras sama kamu itu buat kepentingan diri sendiri. Kalau Kang Akum keras sama Febri itu buat
Kepentingan Febri, buat kebaikan Febri. Tapi hasil akhirnya sama, Mams. Anak-anaknya sama-sama kabur.
Makanya kalau jadi orang tua itu jangan terlalu keras. Kan kasihan anaknya. Nanti.
Satu saat kamu udah jadi orang tua, kamu pasti paham rasanya seperti apa.
Ih, kelamaan keles, Moms. Masa harus nunggu aku jadi orang tua dulu?
Hmm.
Mams. Dengerin ya.
Yang namanya TKW atau pembantu rumah tangga.
Itu kehidupannya muter-muter di situ aja.
Nanti nih ya, ibunya jadi TKW.
Abis itu anaknya juga jadi TKW.
Abis itu cucunya juga jadi TKW.
Mereka itu beranggapan kalau kehidupan mereka itu udah seperti takdir.
Seperti lingkaran, di situ aja muter-muter.
Kenapa Kang Akum keras sama Febri?
Kenapa mama tuh tegas sama kamu.
Tahu nggak kenapa?
Karena Kang Akum sama Mama nggak mau anaknya itu berada di lingkaran yang sama.
Kang Akum sama Mama mau anaknya itu Febri dan kamu itu.
Lebih maju keluar dari lingkaran itu.
Paham, Moms, paham.
Tapi maksud aku kan gak mesti pakai cara yang keras.
Kamu pikir tuh mama sekolah tinggi apa sama kayak orang-orang?
Mama tuh gak tahu bagaimana cara mendidik anak.
Yang baik mama tuh gak tahu.
Yang mama tahu, yang mama rasa benar, itu yang mama lakuin.
Lagi pula mama mah gak keras sama kamu.
Mama tuh tegas.
Tuh, tuh kan.
Moms kan udah pernah bilang.
Ya udah kalau tahu.
Ih, jangan marah-marah dong.
Siapa yang marah?
Udah kerja lagi.
Silahkan masuk, Bu Dokter, Febrinya ada di dalam.
Aceng.
Bade ka mana, Ceng?
Ceng, tadi pinggang saya dipeluk loh, Ceng.
Meluk bu dokter atuh, Ceng.
Buat Idoi.
Parfumnya masih nempel loh.
Ceng, mau cium gak?
Eh, Doi, tadi tangannya dokter Clara.
Aduh, lembut banget kalau dipegang.
Berarti nggak pernah nyuci atuh Kang Dadang.
Buat Idoi.
Siapa yang
Kalau bapak marah gimana?
Bapak itu gak marah sama Febri.
Kang Akum teh enak.
Sudah kelas 1 SMP.
2 tahun lagi juga selesai.
Tamat sekolah langsung berangkat ke luar negeri.
Udah kerja lama sama majikannya yang sekarang.
Udah punya channel.
Febri tinggal nerusin.
Jahra juga sudah ditanyain sama majikan Juhaya.
Kalau tamat sekolah nanti.
Langsung kerja di Jakarta.
Tapi saya sih pengennya Jahra kerja di luar negeri, Sep.
Tapi Juhaya nggak mau.
Ceng, mau beli baju ini.
Daripada nggak dapat orangnya, Ceng.
Beli baju ini ada parfumnya dia.
Aduh, Ceng, wanginya enak sekali, Ceng.
Daripada parfum kamu.
Yang ada buat ngebunuh kecoa.
Enak aja buat bunuh kecoa.
Parfum saya teh asli, Dang, mahal.
Kalau memang parfum kamu mahal.
Pakai sedikit aja udah wangi.
Parfum kamu pakai aja semua sebadan badan.
Sampai se-Ciraos tahu.
Yang ada bukannya wangi, Ceng.
Yang ada bengek.
Pantes tukang sayur itu korban parfumnya kamu, Ceng.
Buat Idoi.
Bu dokter itu tahu.
Karena bapaknya Febri itu sering cerita sama bu dokter.
Bapak itu gak mau kalau nantinya Febri itu seperti ibu.
Seperti yang lainnya.
Bukannya ibu salah, yang lainnya juga nggak salah.
Gak ada yang salah.
Semuanya melakukan itu karena mereka semua itu sayang sama anak-anaknya.
Jadi bapak itu sayang sama Febri.
Febri juga sayang sama bapak.
Tapi Bapak nggak pernah mau dengerin omongan Febri.
Setiap hari Febri harus ikutin aturan Bapak.
Febri percaya deh sama Bu Dokter.
Abis kejadian ini, Bapak pasti berubah.
Kita istirahat saja dulu.
Pekerjaannya kita lanjutkan besok.
Biar kita tidak ketinggalan.
Sholat berjamaah di musola.
Ini teh pinggang kenapa pakai pegal segala?
Tapi insya Allah kalau nanti sudah mandi, seger lagi.
Sholat maghrib kan masih lama.
Pak Saum bisa istirahat dulu di rumah.
Udah mau maghrib.
Febri, ingat kata-kata Bu Dokter tadi ya.
Febri jangan takut lagi sama bapak.
Sekarang Bu Dokter pulang dulu.